Puluhan pasien COVID-19 terpaksa mengantri di lahan parkir kendaraan RSUD Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu petang.
Padatnya pasien ini kemudian viral di media sosial.
Pasien terpaksa mengantri seadanya karena ditolak saat hendak masuk ke rumah sakit di Depok dan Bekasi, Jawa Barat.
Satgas COVID-19 yang datang ke lokasi langsung membantu rujukan serta penempatan dalam tenda darurat.
Meski RSUD kini fokus hanya menangani pasien COVID-19, lonjakan jumlah pasien masih sulit tertampung seluruhnya.
hidup apa bunda itu juga full tapi itu piawa
Sakit menolak ya? Depok, RSUD Depok, Sehati Duafa, Bunda itu juga full, tapi itu via WA. Jadi memang malam hari ini kita rutin sama Pak Wakil Ketua Pak Kiai Agus Salim, kita rutin keliling.
Kebetulan malam hari ini kita melihat RSUD Cibinong kondisinya sudah sangat penuh.
Penggunaan tempat tidur di RSUD Cibinong kini sudah melebihi kapasitas yang disiapkan.
Apalagi jumlah pasien dengan gejala berat hampir mencapai

Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.